Bu Hanum harus kehilangan kepercayaan dari anak Bu Hanum sendiri.
Bahkan Bu Hanum harus keluar dari rumah Bu Hanum sendiri.
Jujur kami malu, Bu, kami malu.
Ini adalah tanda-tanda akhir zaman.
Kau Maha Pembuka kebenaran.
Dan buatlah dia segera menyadari.
Ibu tahu akibatnya.
Kalau ibu berani ngelawan saya.
Sama seperti kedua orang tua.
Tinggal di panti jompo Harapan Asih.
Saya rasa ibu akan suka di sana.
Devita memang benar-benar wanita yang jahat.
Jangankan aku mertuanya.
Dengan orang tuanya saja.
Semoga Allah membalas dengan

Pak.
Bangkrut. Satu per
Aku harus tahu.
Ya Tuhan, aku bisa miskin, Tuhan. Enggak.
Enggak, kita nggak boleh miskin. Terus apa yang kamu lakukan, Mas? Kamu harus berbuat.
Sesuatu. Aku harus menjual semua yang aku miliki untuk menutup utang-utang aku. Enggak, jangan.
Mas. Jangan dijual semua.
Raisa! Raisa! Sabar, Ma, sabar. Ya. Ini semua sudah terjadi, Ma. Kamu kenapa sih selalu ngomong sabar?
Saya hamil. Saya mamanya nggak tahu apa-apa. Bohong, Raisa.
Bu Hanum, kami mohon maaf Bu Hanum. Karena ulah anak kami Bu Hanum jadi seperti ini.
Bu Hanum harus kehilangan kepercayaan dari anak Bu Hanum sendiri.
Bahkan Bu Hanum harus keluar dari rumah Bu Hanum sendiri.
Ini adalah tanda-tanda akhir zaman.
Di mana anak kita sudah durhaka kepada kita orang tuanya.
Mereka sudah tidak peduli dengan apa yang telah kita perbuat.
Dan merasa apa yang telah mereka lakukan adalah benar.
Saat ini banyak sekali anak-anak yang tidak menghormati kita orang tuanya lagi.
Seperti mereka. Mereka dititipkan oleh anak-anak mereka sendiri.
Hanya karena merasa terganggu.
Dan mereka merasa sudah sukses.
Semoga Allah mengampuni dosa-dosa mereka yang telah berbuat begini kepada kita orang tuanya.
thursday bulan diberuntuk
Debian kan?
Dia membuat laporan keuangan palsu.
Apa sih, Mas?
Kamu ngomong apa sih? Kamu gak usah nuduh-nuduh aku.
Aku punya bukti.
Karyawan keuanganku yang jadi saksi.
Dan kamu pembohong kamu.
Kamu sudah memfitnah ibu aku.
Sampai aku mengusir dia.
Kurang ajar kamu, Devita. Pergi kamu!
Kamu gak usah kasar sama aku ya, Mas ya.
Sebelum kamu mengusir aku.
Saya akan angkat kaki lebih dulu dari rumah kamu.
Saya udah muak hidup sama kamu.
Gembel kamu sekarang.
Kamu ngapain ada di...
Om Damien pacar aku.
Dan yang udah ngehamilin aku.
Kan Mama sendiri yang nyuruh aku.
Untuk nyari laki-laki yang kayak.
Kurang ajar kamu.
Kamu udah ngerusak.
Ini pilihan hidup aku.
Jadi mama gak berhak.
Ngatur-ngatur aku lagi sekarang.
Jadi kalau Mama masih ngatur hidup aku juga.
Aku gak akan segan-segan ngaku.
Itu udah mati.
Mama pergi dari sini. Pergi.
Mama belum mati.
Enggak, kamu nggak boleh gitu.
Mendingan kamu pergi dari sini.
Kamu gak boleh egois kayak gitu dong.
Raisa lebih membutuhkan aku.
Dia lagi hamil anakku.